Petugas lalu lintas Polsek Pasar Rebo Kamis pagi bersama petugas Dinas Perhubungan mengevakuasi seorang nenek.
Di pinggir tebing jalan tol JOR dalam keadaan lemah dan menggigil.
Belum diketahui penyebab kondisi wanita lansia berusia 56 tahun warga Bekasi bisa seperti itu.
Petugas dengan menggunakan tali turun ke bawah tebing dan mengevakuasi nenek tersebut dengan cara digendong.
Diketahui perempuan bernama Rubiah yang mengaku tinggal di Bekasi Timur ini sebelumnya ditemukan dalam kondisi lemah dan kedinginan.
Petugas lalu mengangkat Rubiah melewati pagar.
Kemudian anggota kami Sujanta ini mengecek, ternyata benar.
Bersama dengan petugas patroli JOR dan petugas kebersihan serta anggota Dishub.
Mencoba untuk melakukan evakuasi terhadap nenek ini yang sudah kondisi lemah dan kedinginan.
Alhamdulillah ya Allah. Setelah kondisinya pulih, nenek tersebut rencananya akan dibawa ke panti sosial di kawasan Cipayung, Jakarta Timur.